Kendala atau case untuk Arafah Mina baik di haji khusus atau haji reguler secara umum sama. Kemarin karena
Satu sisi tingkat cuaca memang sangat panas 49 derajat, kemudian tingkat crowded ya, ada beberapa.
Maktab yang ditempati melebihi kapasitas. Di sini antisipasi Saudi memang sedang diuji tahun lalu.
Kuota internasional 1 juta, tahun ini 2,5 juta. Nah, oleh karena itu mungkin agak kaget dengan kondisi yang dua kali.
Lebih dibanding tahun lalu. Jadi kemarin ada crowded sedikit, kemudian ada sempat listrik mati, juga ada.
Tapi alhamdulillah semuanya dapat diatasi, walaupun ya karena ini ibadah masyarakat ya nerima. Misalnya di haji reguler itu juga terjadi air mati, adalah ini musim haji air mati. Jadi ini evaluasi yang kami berikan juga kepada Saudi.
Depan tidak terjadi lagi AC mati atau air tidak ada, apalagi bis-bis yang sangat terbatas sehingga jamaah haji.
Reguler itu terevakuasi dari Muzdalifah ke Mina itu sampai siang jam 10.